Sebuah mobil minibus Kamis sore terbakar hebat saat sedang mengisi bahan bakar di SPBU Kota Banyuwangi.
Beruntung kobaran api dapat dipadamkan sebelum merembet ke mesin SPBU.
Beginilah kepanikan yang terjadi saat kobaran api yang membakar sebuah minibus ikut membakar selang mobil pemadam kebakaran.
Mencegah api merembet ke mobil pemadam kebakaran, petugas menjalankan mobil menjauh dari lokasi minibus yang terbakar.
Namun usaha itu justru hampir membuat sebuah sepeda motor warga ikut terbakar.
Beruntung petugas sigap segera memadamkan api yang membakar selang mobil pemadam kebakaran.
Kobaran api ini sendiri berasal dari ledakan di tangki bensin mobil minibus VW Kombi milik Karyanto warga Banyuwangi saat melakukan pemadaman oleh petugas damkar.
Sebelumnya minibus tersebut terbakar sesaat setelah.
Mesin dinyalakan usai mengisi bahan bakar.
Diduga kebakaran akibat korsleting listrik pada mesin mobil.
Akibat kejadian ini, aktivitas di SPBU ditutup total.
Sementara arus lalu lintas di Jalan Brawijaya Banyuwangi mengalami kemacetan panjang karena proses pemadaman.
Saat ini polisi tengah menyelidiki penyebab pasti kebakaran.
Diduga sementara api berasal dari korsleting listrik pada aki kendaraan tersebut.